Dua pria lanjut usia terlibat perkelahian dengan empat perampok di Medan, Sumatera Utara pada Senin pagi.
Kejadian ini terekam kamera CCTV yang ada di rumah korban.
Dari rekaman CCTV terlihat empat pelaku dengan dua sepeda motor menghampiri korban yang sedang menyapu di depan rumahnya.
Mereka langsung memukuli korban hingga terjatuh.
Meski tersudut, korban terus melawan sambil berteriak minta tolong.
Rekan korban yang mendengar teriakan tersebut langsung keluar dari dalam rumah dan berusaha membantu korban.
Dengan menggunakan gagang sapu, para pelaku berhasil dihalau dan melarikan diri.
Dua kereta empat orang. Empat orang ya. Belakangnya orang turun, tapi buat kereta tidak turun.
Turun dia sorong gua.
Dia sorong sama wah kan, wah kan jatuh.
Karena tidak ada barang berharga yang diambil,
korban mengurungkan niat untuk menjaga kemampuan
Untuk membuat pengaduan ke kantor polisi.
Resi Erlangga, Medan.